Alkisah, di kerajaan yang jauh, hiduplah seorang putri yang cantik bernama Melani.
Melani pintar dan juga cerdas, dan dia suka bermain permainan.
Permainan kesukaannya adalah petak umpet.
Melani punya menara yang dibangun hanya untuknya, begitu tinggi sekali.
Dia bisa melihat semua yang terjadi dan dengan demikian tidak ada yang bisa bersembunyi darinya.
Raja sangat mencintai putrinya.
Tetapi meskipun dia sangat cerdas, dia pikir dia bertindak terlalu seperti anak kecil.
Dan yang terburuk adalah ketika dia bertanya padanya tentang pernikahan.
Melanie, sayangku, kapan kau akan memilih suami untuk dirimu?
Ayah, kenapa kau menangis?
Tanyakan ini padaku. Kau tahu aku tidak ingin menikah sama sekali.
Ayah, apakah kau tahu seberapa pintarnya aku?
Bisakah kau menemukan seseorang yang lebih pintar daripada aku?
Aku tahu kau sangat cerdas, tapi kadang-kadang kau bertindak seperti anak kecil.
Kau dan permainanmu.
Mungkin kau harus menikah dengan pria dengan teka teki.
Seorang pria dengan teka teki?
Ayah, dengan ini aku menyatakan bahwa aku akan menikah dengan pria yang sangat baik dalam persembunyian.
Apa? Kau memutuskan menikah pada permainan petak umpet?
Orang kerajaan tidak punya waktu untuk permainan.
Kau tidak akan pernah menemukan suami seperti itu.
Aku tahu, dan itulah intinya.
Setelah itu, banyak raja dan pangeran muda datang untuk meminta sang putri menikah.
Mereka semua berpikir itu akan mudah bersembunyi.
Tapi sang putri dari menara akan selalu menemukan mereka.
Segera hampir tidak ada pangeran yang tersisa bagi sang putri untuk menikah.
Melani sangat senang, tetapi sang raja tidak.
Melanie, jangan lakukan ini.
Menikah dengan salah satu pangeran yang datang ke sini.
Yang berambut merah gelap terlihat tampan.
Orang yang bersembunyi di tong ikan.
Tidak mungkin, aku lebih suka menikahi katak.
Itu tidak akan terjadi. Kau akan menolak katak juga.
Sementara itu, Pangeran Liam yang telah mendengar permintaan aneh putri.
Sekarang pergi untuk menemuinya.
Dia adalah seorang pemuda yang kuat, tampan, dan juga sangat baik.
Tolong aku, seseorang tolong selamatkan aku.
Oh, kau si kupu-kupu malam.
Ini dia, kau sudah bebas.
Oh, terima kasih pria yang baik. Aku selamanya akan berterima kasih padamu.
Ya, itu hanya hal yang benar untuk dilakukan.
Kau sangat baik.
Setiap kali kau dalam kesulitan, datanglah padaku.
Dan aku akan membantumu.
Ya, aku harus pergi sekarang. Selamat tinggal.
Kupu-kupu itu terbang menjauh dan pangeran melanjutkan perjalanannya.
Ketika dia terus melaju, dia mendengar seseorang berteriak kesakitan.
Seseorang, tolong, tolong bantu aku.
Lia melihat ke semak semak dan melihat kaki kelinci kecil itu terjebak di bawah akar pohon.
Oh, kelinci yang malang, itu terlihat mengerikan. Sini, aku bantu.
Lia membebaskan kaki kelinci dengan perlahan lahan.
Ini akan menyakitkan. Oh, tidak, tidak, tidak. Oh.
Aku bebas.
Yipihu, betapa bagus sekali. Bagaimana aku bisa membantumu?
Ya, jaga dirimu baik baik saja ya.
Terima kasih banyak. Kau orang yang baik hati.
Ingat, ketika saatnya tiba, kau membutuhkanku, datanglah cari aku dan aku akan membantumu. Sampai jumpa.
Dan dia melompat jauh. Dia sangat senang dengan pertolongan Liam.
Liam tersenyum dan melanjutkan perjalanannya.
Saat dia mendekati tepi hutan, dia melihat seekor elang. Elang itu lelah dan sangat lapar. Liam merasa sangat menyesal karenanya.
Orang yang baik, beri aku makanan jika kau punya. Sayapku terasa terlalu berat untuk bisa terbang hari ini.
Oh, terima kasih.
Elong segera menghabiskan roti dan sekarang tampak jauh lebih bahagia.
Terima kasih banyak telah memberiku makan. Apakah ada yang bisa ku?

apakah ada yang bisa dibuat
Tidak ada yang aku butuhkan saat ini. Aku senang telah membantu.

Ketika kau membutuhkan sesuatu, panggil aku dan aku pasti akan membantu.

Lia mengangguk dan mulai kembali perjalanannya ke kerajaan.
Dia tiba di istana dan masuk untuk bertemu Putri Melani.

lihat pelamar lain cukurlah mereka masih ingin menangani elang
Syukurlah mereka masih ada untukmu.
Tetapi ketika Melani melihat Liam, dia terkejut.
Dia belum pernah melihat pria tampan seperti ini sebelumnya.
Salam Putri Melani dan Yang Mulia.
Aku Pangeran Liam.
Aku di sini untuk meminta sang putri menikahiku.
Apakah kau sungguh sungguh?
Apakah kau tidak mendengar tentang pangeran lain yang sudah mencoba?
Aku telah mendengar tentang mereka, yang mulia.
Tapi aku yakin aku bisa melakukannya lebih baik.
Aku akan berusaha sekuat tenaga untuk bersembunyi darimu.
Melani kagum dengan keyakinan Liam.
Baiklah, ayo kita mulai segera.
Pergi dan sembunyi.
Tapi izinkan aku mengingatkanmu bahwa meskipun kerajaan ini luas.
Aku pasti akan menemukanmu.
Liam tersenyum dan kemudian pergi.
ini adalah pangeran
Ini adalah pangeran yang akan kau nikahi.
Tentu saja tidak.
Aku akan menemukannya dengan mudah.
Sementara itu, Pangeran Liam pergi mencari elang.
Jika apa yang dikatakan sang putri benar.
Maka aku lebih baik meminta bantuan.
Bisakah kau mendengarku?
Elang mendengarnya dan terbang ke bawah.
Halo, apa yang bisa kulakukan untukmu?
Aku perlu bersembunyi dari Putri Melani.
Maukah kau membantuku?
Jadi Elang membawa Liam ke sarangnya.
Dan duduk di depannya untuk menyembunyikannya.
Putri Melani pergi ke menara dan melihat sekeliling.
Sang putri tidak bisa melihat Liam di mana pun.
Akhirnya dia mengeluarkan teleskop dan menggunakannya.
Di mana dia?
Dia tidak berada di dekat kapal di tepi pantai.
Bahkan di hutan juga tidak ada.
Tapi tunggu dulu.
Apakah itu dia?
Dan ketika dia melihat lebih dekat.
Dia melihat dua kaki mencuat dari sarang elang.
Bagaimana dia bisa bersembunyi di sana?
Dia pergi ke sana dan memanggilnya.
Liam, aku bisa melihat kakimu.
Apakah itu berarti aku kalah?
Kau menemukan tempat persembunyian yang sangat bagus.
Dan aku butuh waktu sangat lama untuk mencarimu.
Jadi, aku akan memberimu kesempatan lagi.
Liam berjalan pergi untuk mencari tempat persembunyian lain.
Kali ini aku akan memanggil kelinci.
Tuan Kelinci, bisakah kau mendengarku?
Aku membutuhkan bantuanmu.
Hoppity hop, apa yang kau inginkan dariku?
Tolong bantu aku bersembunyi dari sang putri.
Dia akan segera mencariku.
Hahaha, pangeran lain ditakdirkan untuk gagal.
Oh, aku akan memenangkan ini.
Tolong bantu aku.

kau harus bersembunyi di sana
Akan menggali lubang untukmu di tanah.
Kau harus bersembunyi di sana.
Dan segera kelinci itu menggali lubang cukup dalam untuk.
kau harus bersembunyi di sana
Hanya rambutnya yang sedikit menjulur keluar.
hanya rambutnya yang sedikit menjulur keluar
Hmm. Jika.
Aku menaruh beberapa bunga.
Rambutmu terlihat seperti semak berwarna merah.
Baiklah, aku pergi.
Kau memenangkan permainan ini. Hahaha. Kembali ke menara, Putri Melani mencari Pangeran Liam. Tetapi sekali
Lagi dia mencari untuk waktu yang lama dan tidak dapat menemukannya. Wah, lagi. Aku telah melihat.
Semua pohon dan tidak ada dia di sana. Ada di mana dia? Apa itu? Semacam semak merah kecil yang
Aneh. Tunggu dulu. Mungkinkah Dia meninggalkan menara dan segera berdiri di samping Liam. Semak.
Merah kecil, bisakah kau keluar dari tanah? Aku telah menemukanmu lagi. Oh. Lagi-lagi kau.
Melakukannya dengan sangat baik. Kau tahu apa? Karena kali ini kau juga bersembunyi dengan.
Sangat baik, aku akan memberimu satu kesempatan terakhir. Kesempatan terakhir. Lagi-lagi dia pergi.
Lain. Sekarang apa yang harus aku lakukan? Aku tidak tahu harus bersembunyi di mana. Oh, halo.
Kau adalah pria yang membantuku. Apa ada masalah? Kenapa kau begitu khawatir? Lalu Lia memberitahu.
Kupu-kupu kecil semuanya. Biarkan aku membantumu. Kau tahu, aku sebenarnya adalah.
Penjaga hutan ini, aku akan memberimu sesuatu yang baik. Makanlah permen ini dan kau akan.
Menjadi apa pun yang kau inginkan. Maka Lia memasukkan permen itu ke mulutnya, dan dalam sedetik ia berubah.
Menjadi katak. Benarkah itu yang kau inginkan? Putri tidak akan mencintaimu dengan wujud seperti itu.
Kau akan kembali menjadi manusia. Ini.
Luar biasa. Aku harus.
Pergi ke sang putri sekarang, dia tidak.
Akan mengenaliku sama sekali.
Kembali ke menara, Melani.
Mencari Pangeran Liam dengan putus asa.
Dia melihat jauh.
Dan lebar, tetapi tidak bisa.
Melihatnya sama sekali.
Apa yang harus aku lakukan?
Dia tidak ada di mana pun.
Tidak di lautan atau di hutan.
Atau di pekarangan kastil.
Aku telah mencari ke mana mana.
Pergilah, aku sedang mencari.
Pangeranku, bukan kau.
Lia mulai terkikik.
Dia benar-benar tidak tahu ini aku.
Melani terus mencari.
Dan akhirnya memutuskan.
Untuk keluar dan mencarinya sendiri.
Dia melihat ke belakang.
Di dalam lubang.
Di sebuah kolam.
Tapi di mana pun dia mencari.
Dia tidak bisa menemukannya.
Aku tidak bisa.
Menemukannya di mana-mana.
Mungkin dia telah berubah menjadi burung.
Kenapa kau ada di sini lagi?
Kau telah mengikuti aku ke mana mana.
Mungkin aku harus menikahimu saja.
Lagi pula, aku memang memberitahu.
Ayah kalau aku akan menikah dengan katak.
Dan pada saat itu.
Liam kembali menjadi wujud manusianya.
Tapi bagaimana mungkin kau?
Itu rahasiaku.
Tapi sekarang aku menang, kan?
Kau telah bersamaku selama ini.
Dan aku tidak pernah tahu.
Kau sudah menang.
Dan bolehkah aku mengatakan bahwa aku senang?
Kau memenangkan ini karena aku ingin menikahimu juga.
Aku memang pria yang paling beruntung.
Jadi hari berikutnya.
Putri Melani dan Pangeran Liam.
Menikah dengan bahagia.
Raja sangat gembira.
Oh, aku tidak bisa.
Lebih bahagia dari sekarang.
Oh, dan katak.
Elang dan juga kupu-kupu adalah tamu kerajaan di pesta pernikahan.
Karena Lia memberitahu Melani bagaimana dia menang.
Syukurlah sang putri tidak marah atau apa pun.
Dan mengundang mereka bertiga ke pesta pernikahan.
Oke, aku pikir aku harus berhenti bicara sekarang dan nikmati makananku.